Wakil Bupati Natuna Ngesti Yuni Suprapti menolak rencana karantina ratusan warga negara Indonesia.
Yang dievakuasi dari kota Wuhan, Provinsi Hubei, Tiongkok, pasca mewabahnya virus corona.
Ngesti menyayangkan pemerintah pusat yang tidak melakukan koordinasi dengan pemerintah Kabupaten Natuna.
Terkait evakuasi ratusan WNI di Kabupaten Natuna.
Ia mengaku dari segi infrastruktur medis, Natuna belum siap karena masih minimnya fasilitas kesehatan. Itulah, jadi seolah-olah Natuna memang tidak ada orangnya kayaknya.
Ia mempertanyakan jaminan pemerintah terkait potensi penyebaran virus corona ke warga Natuna.
Jika ratusan WNI yang tiba dari Tiongkok dikarantina di wilayahnya. Fasilitasnya di rumah sakit itu sangat minim dibandingkan dengan di daerah perkotaan seperti di Batam, Jakarta. Belum siap berarti, Bu, ya? Ya, belum siap. Nah, kalau yang namanya virus, apa bisa menjamin masyarakat?
Sementara itu, ratusan warga Natuna Sabtu siang mendatangi kantor DPRD Kabupaten Natuna dan Pemkab Natuna.
Mereka menolak sebanyak 245 warga negara Indonesia yang rencananya akan dikarantina di Pulau Natuna.
Usai dievakuasi dari Tiongkok akibat mewabahnya virus corona.
Salah satu demonstran menuturkan masyarakat Natuna.
Keberatan dan menolak keras Natuna dijadikan tempat karantina terkait sterilisasi virus corona. Ini adalah aksi spontanitas dari warga masyarakat Natuna yang menolak keras akan didatangkannya.